Yakni populasi ikan dengan jumlah yang luar biasa banyak.
90% almost immediately.
Terima kasih Ibu Sri Wiyanti, Kepala Program Studi Magister Fakultas Hukum UGM.
Dan apakah ini ada sistem?
Ini kan informasi terbaru soal opsi kebijakan di bulan Juli yang 25% hanya 2 jam dan 2 hari.